Kapan tidurnya, Bu? 1 jam ya. Satu hari 1 jam, Bu. Tadi malam 1 jam juga.
Dan selalu sehat, nggak pernah ada sakit.
Dirasain sendiri aja.
Tapi bila melihat senyuman anak, melihat anak, sembuh dah.
Mobil angkutan umum langganan sudah datang menjemput Ibu Ina.
Begitu ia akrab disapa.
Semua barang dagangan dibawa, ditata dengan hati-hati.
Termasuk Nia Fitriani, anak sulungnya.
Usia Nia memasuki 15 tahun.
Tapi ia tentu berbeda dari remaja seusianya.
Jadi ini setiap hari selalu dibawa nianya ya? Iya.
Kayak ini pulang gendongan. Dihapus.
Pangkunya begini ya?
Karena posisinya tidak bisa duduk.
Beratnya sampai berapa ya ini, Bu?
Itu terakhir ditimbang kapan Ibu?
tahun lalu itu tiga puluh kilo
Berarti masih cukup baru ya.
Berarti 30 kilo ibu gendong setiap hari termasuk barang-barang bawaan ini?
Ya ini pulang dibantu-bantu sama-sama.
Berat badannya jauh di bawah normal.
Hanya 30 kilogram.
Tapi itu beban yang jauh dari kata ringan untuk digendong setiap hari.
Mereka harus menempuh perjalanan ke pasar.
Sejauh 5 km dari rumah.
Hari ini Nenek Nia kebetulan ikut berdagang.
Plandi Rahmat, anak kedua Bu Ina yang baru berusia 7 tahun, juga ikut menemani.
Nia mengalami kelainan pada tengkorak kepalanya sejak lahir.
Gadis itu sudah pernah diperiksa di rumah sakit di Banjarmasin waktu usianya 3 tahun.
Dokter bilang ini kada bisa dioperasi.
Ibu itu Dokter Ardik, spesialis dari bedah otak langsung dari Jakarta.
Ada di Sari Mulia di Banjarmasin tuh nah. Kemarin.
Dibawa ke situ. Kada bisa dioperasi, dirawat aja ibu.
Anaknya seumur-umur kayak bayi.
Berkah buah ini buah rezeki pian.
Surga dunia akhirat pian Bu ai jar.
ih tawa ih tau
Ih.
Anak anugerah Tuhan ya. Iya.
Baik kalau kada di airnya jasnya.
Karena keterbatasan fasilitas kesehatan dan biaya.
Nia hanya sempat berobat alternatif satu kali.
Suami Ibu Ina meninggal 2 tahun lalu karena serangan stroke.
Kini, ia berjuang sendiri membiayai buah hatinya.
Meski Bu Ina tinggal berdekatan dengan saudara-saudaranya.
Tak mudah menitipkan Nia pada orang lain.
Karena itu, membawa Nia saat bekerja.
Adalah satu-satunya pilihan.
Ayo Nia, ke klub.
Ina membawa sekitar 30 bungkus jajanan.
Mulai dari kerupuk ikan, peyek hingga kacang.
Perbungkus dihargai 10 hingga 15 ribu rupiah.
Berapa ini satu nih?
Ada kalanya seluruh dagangan laris terjual.
Bahkan tak jarang sejumlah pembeli yang merasa empati pada Nia.
Juga memberi sedikit sedekah.
Ada.

Iya.
Ada pula orang yang lewat di pasar yang meremehkan kondisi Nia.
Tapi kalau sempat Ibu cerita juga ada.
Ada juga yang mungkin menunjukkan ekspresi.
Itu terkadang.
Siang-siang tuh nah rajin ada orang lewat turun dari taksi.
Ibu hamil karena yang
Orang yang lewat.
Penting kada mengganggu orang.
Mungkin orang lihat jijik atau apa.
Padahal kada, bikin-bikin ini aja.
Serba bersih kami di rumah.
Kayak apa itu Bu rasanya?
Ngelihat orang jijik sama anak sendiri.
yang banfaat erat
luchek luar bantuan kita
aku yakin orang orang ini karena malam kita pun seperti itu
Aja kuat.
Суох.
Selalu sehat, nggak pernah ada sakit.
Sakit tapi kan bisa ngeluh.
Dirasain sendiri aja.
Tapi bila melihat senyuman anak, melihat anak, sembuh dah.
Hari beranjak sore.
Mendekati pukul 3, satu persatu kerupuk Bu Ina sudah terjual.
Tapi kami juga harus mempersiapkan untuk berdagang esok hari.
Kalau sudah sore, sudah mau habis jualan.
Sambil.
Belanja juga buat besok?
Besok kan habis sehari belanja lagi.
Tapi sekarang sehari lagi.
Jadi kalau belanja itu modalnya setiap hari gitu ya berarti?
Diputar dari hasil itu. Oke.
Ini kalau belanja di mana?
Pasar di dalam sebelah.
Ini tinggal jalan ke belakang.
Oke, mau belanja?
Ini kalau ditinggal biasanya gimana?
Nggak apa-apa. Ada nenek ya kebetulan hari ini. Oke. Ya.
Ya, keuntungan satu hari berjualan.
Hanya cukup sebagai modal untuk membeli bahan memasak satu hari berikutnya.
Semua harus serba dihemat.
Agar cukup untuk membeli kebutuhan rumah.
dan juga untuk membeli bahan memasak yang lainnya
Tiba di rumah.
Tak ada jeda bagi Bu Ina untuk melepas lelah.
Kami segera membereskan perlengkapan dagangan.
Hari ini bukan hari keberuntungan kami.
Tak semua kerupuk habis terjual.
Kami terpaksa membawa pulang lebih dari 10 bungkus.
Karena tak laku hingga sore.
Kerupuk ini akan
dan kita akan menjualnya
Untuk dijual lagi besok.
Setelah itu masih ada sederet tanggung jawab yang harus dilakukan.
Mengurus anak bungsunya, Ahmad Raizal.
Yang baru berusia 1,5 tahun.
Selama Bu Ina bekerja,
Izal dititipkan kepada saudara.
Belum lagi memandikan Nia.
Bu Ina harus kuat menahan beban berat badan Nia.
Dan harus sigap selama proses memandikan.
Apalagi Nia tak tahan kalau kedinginan.
Rumah barak kayu sederhana.
Di Kelurahan Menteng, Kecamatan Jekan Raya,
Kota Palangkaraya, Kalimantan Selatan inilah.
Bu Ina dan keluarga kecilnya.
Menghabiskan hari demi hari.
Rumah ini Bu Ina sewa.
Sebesar Rp300.000 per bulan.
Rumah 3 kali 5 meter itu tak punya WC.
Untuk buang air, mereka harus keluar rumah.
Dan memakai kakus bersama.
Bu Ina masih tak punya waktu untuk dirinya sendiri.
Ia menyiapkan makan untuk anak anaknya.
Dan menidurkan si bungsu yang masih balita.
Barulah jika semua urusan rumah tangga selesai.
Wanita berusia 35 tahun itu mempersiapkan dagangan.
Untuk keesokan hari.
Kali ini ia akan memasak peyek.
Jenis camilan yang paling dicari pelanggannya.
Minta anunya dikasih. Ini satu jenis aja berapa lama mengerjakan?
Kalau ulun rajin biasanya bikin ini seadonan.
Tiga bungkus ini, tepungnya satu ini.
Jadi kan 4 bungkus.
4 jam baru selesai.
Makanya anak tuh harus tidur.
Kalau nyalon kerja kayak ini.
Tapi dapatnya lumayan.
Modalnya hitungannya sama minyaknya.
Sama minyak tanahnya tuh seratusan.
Hasilnya 2,5.
Jadi ada untung 150 untuk hidup sehari-hari.
Untuk transport segala macam itu tadi.
Yang juga pengeluarannya besar.
4 jam untuk satu jenis saja itu, Bu?
Kapan tidurnya, Bu?
1 jam ya.
Satu hari 1 jam, Bu.
Tadi malam 1 jam juga.
tidur selama dua jam
wah biasa ya bu
Jam dan kuat satu hari gitu.
Paling lama 2 jam.
Dan selalu sehat, Bu.
Nggak pernah ada sakit.
Sakit tapi kada bisa ngeluh.
Dirasain sendiri aja.
Tapi bila melihat senyuman anak.
Ngeliat anak sembuh dah.
Semangatnya ada di situ.
Jadi sakit ditahan saja.
Biasa pengorbanan.
jadi sakit ditahan saja
Itu mungkin nggak.
jadi sakit ditahan saja
jadi ijal itu mungkin gak kenal
Kini penghasilan Bu Ina adalah satu-satunya penopang hidup keluarga kecil ini.
Ia harus kuat.
Meski jalan tak selalu mulus.
Sesungguhnya masih banyak harapan Bu Ina.
Termasuk mengunjungi lagi makam almarhum suami.
Tapi impian itu ditanamnya rapat-rapat.
Sebab bisa memberi makan anak-anaknya tiap hari.
Masih jadi prioritas utama.
Dimakamkannya di mana?
Di Tabalong, di Tanjung.
Di Banjar berarti ya.
Karena itu kampung beliau ya, kampung almarhum ya.
Kalau ke sana berapa lama, Bu? Belum.
Belum ada ke sana lagi.
Kalau dari sini dulu ke Banjar 4 jam.
Dari Banjar ke sana 6 jam.
Itu terakhir ke sana kapan itu berarti, Bu?
Pas yang menguburkan Itu aja. Waktu menguburkan itu.
Terus setelah itu sudah?
Belum ke sana lagi.
Jadi di sana makamnya almarhum.
Sebenarnya kepengen, Bu, ke sana lagi, Bu?
Berkunjung ke almarhum ya.
Belum ada rezekinya.
Mudah-mudahan ya.
Pasti almarhum tenang.
Sudah tenang di situ.
Sendiri.
dua lebih sabar
Itu ada yang.
Hari-hari dilewati Bu Ina dan anak-anaknya tanpa variasi, hanya rutinitas.
Satu dua kali saja dalam satu tahun, mereka benar-benar istirahat untuk sekedar melepas penat.
Sore ini selepas berjualan, tim berbuat baik mengajak keluarga Bu Ina menikmati kota Palangkaraya.
Kami mampir di taman olahraga, mengajak Nia, Izul, dan Izal bermain seperti layaknya anak-anak lain.
Kalau di sini pernah nggak sih jalan-jalan sama anak?
Belum pernah? Iya. Tapi kalau main-mainan permainan anak-anak gitu ngajakin.
Yul pernah ke Danggo.
Tapi bukan taman seperti ini.
Kalau orang teman luar sini, ini kan terbuka, kami lebih tertutup, kan lebih sedikit orang.
Terus biasanya kalau sore-sore di rumah gitu ya, Bu.
Kalau Nia biasanya di rumah, kalau begini diajak keluar bagaimana? Nggak apa-apa ya ini?
Nggak apa-apa sih sambil.
Oke Jul, kita mau main apa Jul? Coba mobil apa?
Mana lagi, Pak? Mau ke mana, Pak?
Momen seperti ini bisa dibilang langka.
Sebab tak mudah membawa Nia pergi keluar rumah.
Senyum riang tak hanya tampak dari raut wajah Nia, tapi juga kedua adiknya.
Mereka puas bisa sejenak bermain di ruang terbuka.
Udah gedenya juga mau main ekskavator?
Langit mulai gelap.
Kami juga sudah menyiapkan kejutan kecil lain.
Untuk Bu Ina dan anak-anaknya.
Punya siapa?
Itu? Mau ditulis.
aduh aduh aduh
Aduh, aduh, aduh.
Tahun ini Izul menginjak sekolah dasar.
Kami memberi sedikit keperluan sekolah untuk menunjang pendidikan dan cita-citanya.
Nyoba nggak? Iya, beli anunya pakai pisau aja.
iya bulianunya pakai jus
Kalau.
Gede cita-citanya mau jadi apa tadi?
Tadi mau jadi apa?
Mau bangun apa?
Mau jadi bangun gedung.
Kontraktor gitu ya?
Dari kapan sih Bu kasurnya, Bu?
Sudah apa namanya?
Mulai abangnya ini waktu masih umur 5 tahun.
Tahun berarti udah 10 tahun itu belum pernah ganti ya.
Apa harapannya Ibu buat dia?
Harapannya cuma ya nianya kada bisa dioperasi ya.
Mudahan ianya panjang umur, anak lah, sehat, kuat.
Mama kuat ya merawatnya. Ikhlas, Mama ridho.
Nia nemenin mamahnya setiap hari, kekuatannya mama. 30.
Kilogram, Bu, setiap hari. Ibu kuat sekali.
Dan semoga selalu kuat dan semakin banyak rezekinya, semakin banyak yang membantu ya, Bu.
Cobaan dan tantangan adalah keniscayaan dalam hidup.
Tapi tak satu pun dari kita akan menghadapinya sendirian.
Seperti Ibu Rainawati yang membuka lapak demi menghidupi anak-anaknya.
Kerja kerasnya juga dibersamai dengan kepercayaan bahwa selalu ada jalan dari sang pemberi napas kehidupan.
terima kasih tuhan
terima kasih tuhan
terima kasih tuhan